Rans Entertainment merupakan perusahaan digital kreatif yang bergerak di bidang media dan hiburan milik artis Raffi Ahmad dan Nagita Slavina.
Berdiri sejak Desember 2015, salah satu unit usaha dari Rans adalah kanal YouTube yang hingga kini telah mempunyai 21,9 juta subscriber.
Kaesang mengaku diajak oleh Raffi Ahmad untuk membantu mengawasi perusahaan miliknya.
Sembari bercanda, Kaesang mengungkapkan bahwa tugas utamanya sebagai komisaris di Rans Entertainment adalah sebatas menghibur Raffi dan juga Nagita.
Selain itu, Kaesang mengungkapkan mau bergabung sebagai komisaris agar klub bola mereka tidak bersinggungan di liga yang sama. Zoom dan lapangan ini terserang dengan serangan
Ini kan Rans juga di dunia kreatif dan saya sendiri dulu juga berangkat dari situ juga.
Dan kebetulan saya juga kuliah.
Jadi ya sejalan lah sama saya.
Makanya saya juga ingin bantu-bantu walaupun nggak banyak.
Saya cuma mau bantu dikit ya Mas ya. Iya, siap, siap. Ya, yang
Yang penting itu aja sih.